Serba-serbi dari pernikahan Kaesang dan juga Erina Gudono, di antaranya disiapkan belasan ribu makanan gratis dan juga souvenir.
Ini tampak nih barisannya pada antri semua ya, pada happy ya.
Ini antri lama nggak apa-apa?
Oke, selamat antri ya.
Kebetulan sisi kiri ini adalah untuk stand untuk kebab.
Nah, kalau sisi kanan kira-kira suasananya sama nggak?
Permisi, lagi antri ya.
Oke, semangat ya.
Nah, kalau ini untuk stand dari nasi ya.
Ini sudah ada nih karena ibu-ibu udah dapat nih.
Ini kayaknya, awas, awas, awas, awas, awas, awas.
Ini ketua gengnya ini kayaknya ya Bu ya.
Udah dapat ya, Bu, ya?
Udah dapet nih.
Siapa Bu?
Datang dari mana?
Ya Allah, niat memang datang ke sini.
Oh ya Allah.
Dapat apa ini tadi?
Ibu antri dari setiap stand.
Untuk kenang-kenangan tak saya kasih tahu anak cucu saya.
Ya Allah.
Ibu nangis.
Udah dapat.
1, 2, 3 ya.
Ini souvenir dari Mas Gibran.
Tadi kita ngantrinya dari pagi.
Di depan kantornya Mas Gibran kita terus dapat ini.
Nah, dapat dah.
Ibu siapa?
Oh, satu geng dibawa.
Datang jam berapa?
Datang jam 6 pagi.
Yes, si another.
Sudah ya Bu ya, pamit ya Bu ya.
Jadi memang begini ya.
Ini kondisi real yang ada di pernikahan Kaesang Erina.
Ini benar-benar bukan di setting.
Jadi memang pesta pernikahan ini benar-benar dianggap sebagai pesta rakyat.
Menebar kebahagiaan di Solo ya.
Oke, selamat ya Bu ya.
Wida Subianto, Aga Dipa Surakarta, Jawa Tengah.